Anugerah film dokumenter pendek bertema perkotaan yang menjadi bagian dari Festival ke-8 Mega City Short Documentary.
Digelar di Paris, Prancis pada 15 Desember 2020.
Dalam malam puncak ini, jurnalis CNN Indonesia Yogi Tujuliarto mendapatkan penghargaan utama sebagai pembuat film dokumenter pendek terbaik.
Festival Megacity Short Documentary tahun ini diikuti puluhan pembuat film dokumenter pendek.
Ratusan judul film dari lebih 50 kota besar dunia diseleksi sejak Oktober 2000.
Sejumlah film dokumenter pendek mendapatkan penghargaan, di antaranya penghargaan untuk kategori film berdampak positif.
Kategori film bertema urban, pembuat kategori film dokumenter oleh pelajar, dan pembuat film dokumenter pendek terbaik.
Penyelenggara memilih 16 film yang menjadi nominasi pemenang penghargaan tersebut.
jurnalis cnn indonesia yogi tujuliarto
Indonesia Yogi Tujuliarto, Andra Anhar, dan Ilham Aji mendapatkan penghargaan utama sebagai pembuat film dokumenter pendek terbaik dalam festival ini dengan karya berjudul They Don't Need to Know.
Film pendek yang menceritakan jasa seorang pemulung sampah di Sungai Jakarta ini mendapatkan apresiasi sebagai yang terbaik dalam cerita maupun sinematografinya.
The message of this.
Which was kind, the
Same as the previous edition. Anytime we have some very, very emotional
That shows sometimes it's just a person who is doing some good to other person.
Which has a bigger impact, but always people, and sometimes it's people who are already in difficult situations.
A person which was in a difficult situation and he was doing for good. The other film. And I must.
Indonesia lain juga mendapatkan penghargaan pelajar.
Film dokumenter pendek karya kelompok mahasiswa Universitas Multimedia Nusantara ini.
Menceritakan kehidupan di sekitar TPST Bantar Gebang.
Festival yang digelar sejak 2014 ini telah mengumpulkan ratusan film dari kota besar dunia.
Sebagai upaya untuk menyampaikan berbagai tantangan perkotaan dan solusi menghadapinya.
Yogi Tujuliarto, Paris, Prancis.